Kondisi lalu lintas di kawasan Puncak Bogor, Jawa Barat pada Kamis pagi terpantau mulai mengalami kepadatan.
Rekayasa lalu lintas ganjil genap telah dilaksanakan untuk mengurai kepadatan.
Rekayasa lalu lintas ganjil genap di jalur wisata Puncak menuju Bogor mulai diberlakukan kemarin, Rabu 27 September jam 3 sore.
Pagi hari ini sistem ganjil genap masih diberlakukan mulai pukul 6.30 pagi.
Selain itu, sistem one way nantinya juga akan dilaksanakan secara situasional melihat kondisi kepadatan di jalur Puncak.
Penerapan rekayasa lalu lintas tersebut akan berlaku selama libur panjang hingga Minggu 1 Oktober mendatang.
Selain itu, pihak Polres Bogor juga telah menyiagakan ratusan personil gabungan yang akan disebar di berbagai titik di sepanjang jalur wisata Puncak.
Dan untuk memantau kondisi di puncak sudah bergabung bersama kami, produser lapangan CNN Indonesia Syifa Hanifah melalui sambungan telepon.
Ya, selamat pagi Syifa. Bagaimana Anda gambarkan situasi saat ini?
Berada di Simpang Gadog, Puncak, Bogor, di mana untuk kondisi arus lalu lintas pada pagi hari ini sekitar pukul 7, setengah 8 ini sudah mulai terjadi adanya kepadatan padat merayap. Namun untuk ke arah atas ini, ke arah puncak ini masih lebih lengang dibanding di arah sebelumnya karena memang adanya penyempitan jalan.
Namun untuk saat ini di sekitar pukul 9.45 di arah atas pun yang ke arah puncak ini sudah mulai terjadi adanya kepadatan.
Kemudian juga ini memang didominasi oleh kendaraan pribadi roda 4. Untuk bis wisata dan juga truk ini masih terlihat jarang, hanya ada beberapa saja.
Kemudian memang untuk rekayasa lalu lintas yang diberlakukan ini yaitu adalah ganjil genap yang memang sudah dilakukan sejak kemarin.
Rabu 27 September pukul 3 sore.
Hingga saat ini memang dilakukan sejak 6.30 pagi hingga pukul 10 pagi.
Di mana untuk hari ini ganjil genap akan dilakukan sebanyak 3 kali, yaitu pada pagi hari, kemudian sore nanti pukul 3 hingga pukul 6.
Kemudian pada malam hari.
Pukul 7 hingga pukul 10 malam.
Di mana jika memang untuk hari ini kedapatan ada kendaraan yang berplat ganjil seperti itu, nanti sanksinya hanya akan diarahkan untuk putar balik.
Kemudian untuk skema one way ini akan tetap diterapkan namun sifatnya situasional.
Jadi melihat kepadatan terlebih dahulu.
Tidak ada jadwal tetap ataupun khusus.
Nantinya jika memang akan ditetapkan di arah Puncak dan Jakarta secara
Bergantian dengan total 22,7 km.
Kemudian untuk skema kontraflow ini tidak diberlakukan untuk hari ini dan juga besok.
Diberlakukannya ini nanti hari Sabtu dan Minggu.
Mengingat untuk prediksi puncak arusnya ini akan berada atau terjadi pada Sabtu pagi.
Kemudian untuk kontraflow ini juga dilakukan sebagai antisipasi puncak antrean dari penerapan ganjil genap itu sendiri.
Yaitu di exit gerbang tol Ciawi hingga kilometer 46.500.
Untuk persiapannya sendiri, ini ada total 136 personel.
Yaitu 106 personel dari Satlantas Polres Bogor.
Kemudian 30 personel dari Dishub yang tersebar berjaga ataupun bersiaga di sepanjang jalur wisata Puncak.
Kemudian untuk wisata sendiri yang memang masih dominan ini masih seperti Taman Safari.
Kemudian Gunung Mas, Cisarua.
Kemudian area-area villa seperti itu.
Satlantas Polres Bogor juga tetap menghimbau masyarakat yang berwisata di puncak hari ini hingga selama libur panjang hingga tanggal 1 Oktober nanti.
Untuk selain mematuhi peraturan yang berlaku juga memastikan kendaraan dalam keadaan prima.
Kemudian juga waspada adanya kabut tebal dan juga turunan dan tikungan yang licin.
Tentunya agar menjaga keselamatan dan juga kenyamanan bersama di libur panjang Maulid Nabi ini.
Kalian Pak dan juga.
Baik, terima kasih.
Syifa Hanifah, produser lapangan CNN Indonesia.
Melaporkan dari Simpang Gadog, Bogor, Jawa Barat.